Hari ini adalah hari terakhir Alobank Festival 2022 yang berlangsung di Istora Senayan, Jakarta.
Lalu bagaimana antusiasme pengunjung malam hari ini di sana?
Sudah ada anchor CNN Indonesia, Mayfrey Syari, yang akan melaporkannya khusus untuk Anda.
Walaupun ini ya, artis-artis Korea sudah pada balik lagi ke rumahnya masing-masing mungkin.
Tapi sepertinya di sana keramaian tetap ada.
Mevri saya yakin sedang ada di booth-nya CNN Indonesia.
Bisa dijelasin, ada apa di sana?
Karena saya ini dari kemarin, dari hari pertama tidak bisa datang ke sana.
Coba nanti tolong sekalian dijelaskan, dikasih tahu bahwa saya kepengen ke sana.
Oke, Iqbal, nah ini ya, sayang sekali Iqbal sampai sekarang di hari ketiga masih belum juga ke booth-nya CNN Indonesia.
Yang ada di Alobank Festival 2000.
Iqbal masih punya waktu, mungkin sekarang bisa langsung nanti siap-siap untuk datang ke sini.
Karena saya mau tunjukin salah satu fasilitas yang luar biasa banget.
Yang cuma dimiliki oleh booth-nya CNN Indonesia.
Nih, lihat ya.
Kalau dilihat di sini, ini namanya adalah 360 video.
Lihat ya, jadi para pengunjung yang datang ke booth Alobank CNN Indonesia Experience ini
Bisa langsung merasakan atau bisa nyobain teknologi 360 video.
Jadi itu gimana sih?
Jadi diem aja.
Terus nanti ada kamera 360 yang muter-muter gitu ya Iqbal, yang akan merekam momennya.
Dan nanti videonya juga bisa diambil, bisa dibawa pulang.
Terutama buat Iqbal yang hobi banget kan sama social media, selalu pengen update gitu.
Bisa nih nanti hasil videonya bisa dimasukin ke sosial medianya Iqbal.
Nah, selain itu yang juga biasanya sering diajakin foto ini NCT Dream yang ada di sebelah kiri saya.
Ini dan di sebelah kanan saya ini ada juga teman-teman atau artis.

Nah, sebenarnya di 360 video tadi, Iqbal dan juga para pengunjung yang datang ke booth Alo CNN Indonesia, Allo Bank CNN Indonesia Experience.
Itu juga bisa loh merasakan langsung gimana sensasinya berfoto bersama dengan para idolanya.
Sama NCT Dream, kemudian bisa juga sama Red Velvet.
Nah, keseruannya pasti masih terus terasa walaupun ini merupakan hari ketiga.
Atau hari terakhir dari pelaksanaan Alobank CNN Indonesia.
Tapi perlu saya informasikan bahwa dari tadi pengunjungnya nggak pernah sepi.
Tidak pernah sepi untuk datang dan mengunjungi area dari Alobank CNN Indonesia Experience.
Karena selain tadi bisa menyaksikan 360 video, teman-teman yang ada di sini juga.
Atau para pengunjung yang datang ke sini juga bisa langsung mencoba peruntungan dengan spinning wheel.
Kemudian juga bisa dapat info banyak tentang CNN Indonesia.
Dan yang biasanya juga menjadi daya tarik khusus adalah
Nah, itu ngapain aja sih?
Nah, bagi para pengunjung yang datang sejak tadi,
Saya tadi dapat bocoran dari tim PR CNN Indonesia bahwa
Yang mendaftar ada ratusan orang untuk bisa ikut dalam program.
Atau dalam satu hal yang dinamakan Anchor Hunt, Reporter Wannabe dan juga Anchor Wannabe.
Dari ratusan orang itu kemudian diseleksi menjadi puluhan orang.
Untuk bisa hadir.
Di hadapan para jajaran direksi dan juga mulai dari pemimpin redaksi.
Wakil pemimpin redaksi, kepala divisi produksi, kepala divisi peliputan, manajer anchor.
Bahkan HR dari CNN Indonesia untuk bisa menampilkan langsung kemampuan mereka seperti apa.
Mungkin nanti kita sambil lihat ya, ada gambarnya. Di sini.
Ini adalah pelaksanaan atau adanya anchor hunt yang menjadi satu hal yang juga ditunggu-tunggu.
Oleh para pengunjung yang hadir di sini.
Karena mereka bisa menunjukkan kemampuannya, bagaimana kemudian.
Menyampaikan berita melalui live report, melalui menjadi anchor begitu.
Seolah-olah sedang membaca prompter dan nanti akan mendapatkan evaluasi.
Serta masukan-masukan dari tim CNN Indonesia.
Jadi langsung aja itu tadi bisa langsung dirasakan oleh para pengunjung yang hadir di sini.
Dan itu loh yang jadi pembeda juga booth dari CNN Indonesia ini dibandingkan dengan unit bisnis CT Corp lainnya.
Dan yang juga spesial ya, semua serba spesial ya.
Tapi saya mau tunjukin.
Kepada Iqbal dan juga semua yang sedang menyaksikan CNN Indonesia.
Ini adalah Podcast Corner.
Saya akan pelan-pelan ngomongnya karena ini sedang podcast corner.
Saat ini ada anchor CNN Indonesia Prasidya Puspa yang sedang wawancara di Korea.
Ini menjadi spesial loh Iqbal, karena Diskoria ini nanti akan memberikan penampilan pamungkas.
Atau penampilan penutupnya yang akan menjadi performer terakhir, musisi terakhir di rangkaian Alobank Festival 2000.
Nanti pada pukul 21.30 waktu Indonesia bagian Barat, Diskoria akan perform di area outdoor show.
Nah, perlu diinformasikan ya, tidak hanya Diskoria saja yang menjadi bintang tamu dari Podcast Corner.
Tapi ada banyak sekali bintang tamu yang sejak tadi atau sejak kemarin, sejak hari pertama sudah ada di sini.
Mulai dari CEO dari Alobank, kemudian tadi juga saya sempat berbincang dengan presenter-presenter dari Transmedia.
Kemudian kemarin juga bahkan sudah ada.
Performance ya dari Natia Shina, juga Randy, mengajak seluruh peserta atau pengunjung yang datang ke booth CNN Indonesia ini untuk bisa joget Korea bareng.
Jadi harusnya kemarin sih Iqbal datang, tapi nggak apa-apa sih sebenarnya.
Semua keseruan itu masih bisa disaksikan karena Podcast Corner ini tayang langsung di cnnindonesia.com.
Dan bisa Anda saksikan ulang, saksikan kembali di YouTube CNN Indonesia.
Jadi kalau kelewatan bisa langsung menuju ke sana. Tapi kalau
Masih mau datang ke sini juga, masih ditungguin.
Karena sesuai informasi yang tadi saya sampaikan ya.
Masih akan ada penampilan dari sejumlah musisi tanah air yang luar biasa.
Nanti pada sejak pukul 18.30 tadi sudah ada 420.
Dan juga nanti di pukul 20.30 ada Run yang akan mengguncang panggung special show stage dari festival atau Alobank Festival 2020.
Selain itu nanti pada pukul 21.30 seperti yang tadi saya janjikan.
Akan ada Diskoria yang saat ini sedang podcast bersama dengan Puspa.
Mana, langsung saja datang ke area Istora Senayan, Jakarta.
Karena acara ini masih akan terus berlangsung semakin malam.
Kemeriahannya justru makin terasa dan semakin malam juga semakin ramai dikunjungi oleh para pengunjung yang datang ke sini.
Karena sesuai dengan temanya ya.
Kalau kita bicara soal Allo Bank, yakni all in one sesuai dengan namanya.
Satu untuk semua, semua untuk satu.
Artinya adalah ada makna bahwa satu genggaman yang dapat mengakses seluruh kehidupan manusia.
Dan seluruh kehidupan manusia bisa diakses dalam satu genggaman melalui Alobank.
Untuk itu memang tidak hanya ada festival musik saja.
Yang menjadi pembeda dengan festival musik lainnya adalah adanya juga booth-booth dari sejumlah unit usaha dari CT Corp yang ada di sini.
Yang membuat para pengunjung bisa mengenal lebih dekat lagi tentang apa saja dan bagaimana kemudian proses-proses kerja dari para unit usaha yang ada di CT Corp.
Jadi masih saya tungguin nanti Iqbaal udah pernah nonton konser lagi di masa pandemi.
Mungkin kalau belum pernah, saya tungguin karena nanti sampai 21.30 masih bisa nyanyi-nyanyi bareng sama Diskoria yang baru saja selesai ini podcast bersama dengan Prasidya Puspa.
Saya tungguin ya, harus janji datang ke sini.
Oke, kembali ke Iqbal.
Yang penting ada Mayfrey di sana. Jadi pokoknya Mayfrey, saya semakin penasaran untuk bisa langsung datang ke sana.
Dan tentunya seperti janji Mayfrey tadi, tetap tungguin saya di Istora Senayan Jakarta.
Terima kasih sekali lagi Mevri Syari, anchor CNN Indonesia.
Ya, nantikan informasi terkini lainnya seputar Alobank Festival 2022 hanya di CNN Indonesia.
Saya Iqbal Kurniadi, pamit, terima kasih dan selamat malam.